Ya, aku mau ketemu sama orang itu.
Karena kebenaran harus diungkap.
Iya, Mbak Andin, aku.
Terus kita harus gimana, Pak?
Kamu awasin dia.
Saya mau keluar dulu.
Bukan Mas Al.
Lagi interogasi si Iqbal.
Karena kejujurannya Iqbal ini.
Untuk kita memenangkan masalah ini nih.
Iqbal sama sekali nggak mau ngaku.
Iqbal sepertinya lebih milih mati.
Daripada harus berkata jujur.
Din, menurut saya ya.
Sepertinya cuma Jesse yang bisa membuat Iqbal berkata jujur.
Mungkin aku minta Jessy.
Tapi apa Jessy mau?
Kalau Jessy gak mau.
Aku gak tega paksa dia.
Saya tunggu kabarnya ya.
Ada apa, Mbak?
Jadi gini, Jess.
Mas Al sama Pak Randy.
Itu lagi menginterogasi Iqbal.
Tapi masalahnya dia tetap gak mau ngaku.
Dia masih mengelak.
Kemungkinan dia akan mau ngaku.
Tapi kalau dia bicara sama kamu.
Mungkin kamu harus ketemu sama dia.
Untuk mengakui semua perbuatannya.
Mbak, mbak, mbak, mbak, tolong aku nggak mau ketemu sama orang itu lagi, Mbak.
Aku gak mau lihat orang itu lagi. Aku.
Aku gak mau, Ma. Aku gak.
Aku gak bisa, aku takut.
Mbak ngerti banget perasaan kamu.
Mbak tahu ini juga berat sekali buat kamu, Jess.
Tanpa bukti-bukti itu semua.
Kita tidak bisa membuktikan apa apa.
Kita tidak bisa memberikan penjelasan sama.
Kalau pelakunya bukan Dennis.
Mbak ngerti banget.
Kamu pasti gak mau ketemu sama dia.
Tapi kalau kita biarin orang itu.
Kita biarin dia.
Kamu gak mau dia dihukum dengan berat.
Dengan apa yang dia udah lakuin sama kamu.
Pelecehannya dia terhadap kamu, Jess.
Pasti kamu juga mau dia dihukum dengan setimpal kan?
Kalau dia mau mengakui atas perbuatannya.
Dia bisa mengeluarkan Mama Rosa dari penjara.
Dan itu juga bisa membuktikan ke papa kamu.
Kalau yang selama ini yang dia dendamin kepada keluarga Alfahri itu.
Dia dendam ke orang yang salah.
Kita bisa meluruskan masalah ini, Jess.
Dan mama bisa keluar dari sana.
Mama tidak perlu harus menjalani sesuatu hal yang bukan dia lakuin.
Dan pada akhirnya papa kamu.
Bisa mengakhiri dendamnya.
Dan dia tidak punya dendam lagi kepada keluarga Alfahri.
Tapi ini semua keputusannya ada di kamu, Jess.
Mbak gak akan maksa.
Mbak cuma ngasih pilihan ke kamu.
Dan sekarang keputusannya ada di kamu, Jess.
Mbak gak akan maksa ya.
Saya.
Jangan bunuh saya.
Tindakannya yang masih berhubungan dengan.
Orang yang pernah.
Melakukan tindakan yang tidak mengenakan pada kamu dulu.
Jangan gini lagi ya.
Aku sayang sama papaku yang baik.
Jangan marah-marah lagi ya.
Aku mau ketemu sama orang itu.
Karena kebenaran harus diungkap.
Iya, Mbak Andin, aku.
Aku mau kebenaran itu dibuktikan.
Aku mau.
Mau dia dapat apa yang udah dia lakuin.
Mbak tahu ini berat buat kamu.
Tapi terima kasih banyak ya.
Terima kasih banyak.
Kamu mau bantu.
Ada kabar baik, Mas.
Jessy mau ketemu sama Iqbal.
Ke ini gudangnya Angga ya.
Godain Angga ya. Kamu.
Kamu minta tolong si Riza sama Putra.
Buat antar kamu sama Jessy ya.
Si Riza tahu kok gudangnya Angga.
Tempat dulu nyekap kamu.
Nanti saya juga kabarin ke Riza.
Saya telepon Riza deh, ya.
Yang waktu itu ya?
Yang pertama kali kamu bilang cinta sama aku.
Ya, itu benar.
Kamu ingat kan?
Yaudah kalau gitu nanti aku ke sana ya.
Hati-hati di jalan ya.
Tolong antarin saya ke gudangnya Angga di.
Pak Al sudah.
Jadi kalau gitu sekarang kita langsung jalan ya.
Jess, kamu kalau capek istirahat aja dulu.
Ya kan perjalanan lumayan lama, 40 menit.
Nanti aku bangunin kalau udah mau sampai.
Makasih, Mbak Andin.
Tapi aku gak capek kok.
Masa aku kalah Mbak Andin yang lagi hamil besar aja kuat.
Tadi Rena sempat telepon aku pakai handphonenya Mirna.
Emangnya ada apa?
Kok sampai bisa dibawa sama polisi?
Mama Rosa dilaporin sama.
Tidak.
Kan?
Emangnya.